Kemudian saksi Perdisambo SH SIK MH mengatakan bahwa itu keliru.
Namun pada saat itu saksi Arif Rahman Arifin SIK MH mendengar nada bicara saksi Perdisambo SH SIK MH.
Sudah mulai meninggi atau emosi dan menyampaikan kepada saksi Hendra Kurniawan SIK dan saksi Ari Rahman Arifin SIK MH.
Masa kamu tidak percaya sama saya?
Lalu saksi Perdisambo SH SIK MH menanyakan siapa saja yang sudah menonton rekaman CCTV tersebut.
Dan disimpan di mana file rekaman CCTV tersebut?
Kemudian saksi Ali Rahman Arifin SIK MH menjawab.
Yang sudah melihat rekaman CCTV tersebut adalah Arif Rahman Arifin SIKMH.
Yaitu Kasat Reskrim Polres Jakarta Selatan.
Dan file tersebut tersimpan di flashdisk dan laptop tersebut miliknya saksi Baikuni Wibowo SIK.
Kemudian saksi Perdisambo S.H.
Sik MH mengatakan.
Berarti kalau ada bocor dari kalian berempat.
Saksi Perdisambo SH SIK MH menjelaskan dengan wajah tegang dan marah.
Kemudian saksi Perdisambo SH SIK MH meminta.
Saksi Ari Rahman Arifin SIK MH.
Untuk menghapus dan memusnahkan file tersebut.
Kamu musnahkan dan hapus semuanya.
Kemudian saksi Perdisambo SH SIK MH.
Menyampaikan kepada saksi Hendra.
saksi hendrakul niaun s i k m h
Ndra, kamu cek nanti itu adik-adik.
Pastikan semuanya beres.
Pada saat komunikasi tersebut.
Saksi Arif Rahman Arifin SIKMH.
Tidak berani menatap saksi Perdisambo SH SIKMH.
Dan hanya menunduk.
Lalu saksi Perdisambo SH SIK MH berkata.
Kenapa kamu tidak berani natap mata saya?
Kamu kan sudah tahu apa yang terjadi dengan mbakmu.
Kemudian saksi Perdisambo SH SIK MH.
Mengeluarkan air.